Moda transportasi massal Light Rail Transit atau LRT akhirnya diresmikan.
LRT memiliki 18 stasiun dengan letak yang strategis dekat dengan beragam perkantoran.
Pusat perbelanjaan, pusat hiburan, hingga tempat nongkrong untuk warga Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi atau Jabodebek.
Sepulang kerja, saya pun penasaran untuk mencari tempat makan yang letaknya tak jauh dari stasiun LRT.
Pertama, saya transit di Stasiun Cawang untuk mencari tempat makan.
Pilihan saya pun jatuh pada salah satu restoran yang menyediakan beragam olahan kambing.
Lokasinya pun hanya berjarak kurang lebih sekitar 50 meter dari stasiun LRT Cawang.
Ya, sekitar 3 menit jalan kaki.
Bahkan tempatnya pun sangat cocok untuk makan bersama teman-teman sepulang kerja.
Nah, berhubung tadi saya lapar banget habis balik kerja nih.
Jadi tadi saya turun di stasiun Interchange Cawang.
Terus kemudian saya tertarik untuk datang di salah satu restoran sate kambing muda nih.
Karena saya lapar banget, jadi saya pesennya banyak banget nih.
Nah, tapi setelah ini kayaknya nggak afdol kali ya kalau pulang kerja nggak nongkrong sama teman-teman.
kira kira nongkrongnya di mana ya

Setelah makan berat, saya melanjutkan perjalanan dari stasiun LRT Cawang.
Dan selanjutnya berhenti di stasiun LRT Taman Mini.
Lokasinya pun sangat strategis, dekat dengan pusat perbelanjaan.
Hingga tempat wisata Taman Mini Indonesia Indah.
Berhubung sudah senja, saya memutuskan untuk mencari tempat nongkrong.
Yang jaraknya kurang lebih hanya 7 menit.
Dengan berjalan kaki dari stasiun LRT Taman Mini.
saya menemukan tempat yang sangat menarik
Saya menemukan semacam food court dengan konsep ruang terbuka hijau.
Dengan beraneka ragam makanan dan UMKM.
Betah rasanya berada di sini karena disuguhkan dengan nuansa hijau dan rindangnya pepohonan.
Dan yang paling penting, dekat dengan stasiun.
Jadi kalau mau pulang, tidak ribet.
Nah, tadi kalau saya udah makan berat di sekitar stasiun Cawang,
Terus saya melanjutkan ke stasiun Taman Mini.
Dan surprisingly di dekat sini.
Ada satu tempat outdoor space.
Tempatnya rindang, hijau banget.
Jadi saya tuh habis penat kerja.
Terus makanannya banyak pula.
Ada brulee bomb, kemudian roti bluder, dan ada es coklat.
Dan ini suasananya enak banget sih.
Jadi polusi Jakarta lagi tinggi.
Juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati menyebut,
Seiring dengan diresmikannya LRT.
Akan dibangun beberapa sentra kuliner.
Hingga sentra UMKM di sekitar stasiun-stasiun LRT yang ada.
Khususnya di prasarana di stasiun.
Dan di sekitar prasarana itu sendiri.
Mungkin ada istilahnya mungkin transit oriented development ya.
Jadi TOD-nya, ketika turun atau keluar dari stasiun.
Itu akan bertemu dengan kawasan yang di situ bisa menjadi tempat pasar.
Atau apa pun, dan itu bisa menjadi peluang bagi UMKM untuk hadir.
Nah, dalam hal ini tentu sekali lagi kita kerjasama dengan pihak KAI.
Maupun juga dengan

Dengan diresmikannya LRT ini,
Diharapkan masyarakat dapat meningkatkan peluang bisnis.
Di sekitar stasiun-stasiun LRT.
Karena letaknya yang strategis.
Selain itu, diharapkan nantinya akan banyak tempat-tempat komunal.
Di sekitar stasiun LRT.
Kalau LRT itu kan salah satu moda transportasi terbaru ya.
Yang jelas harapan kita yang paling utama sih.
Dapat mengurai kemacetan terutama di area Jakarta.
Kemudian juga area-area penunjang seperti Bogor, Depok, Cibubur.
Jadi kita kalau mau dari Cibubur ke Jakarta itu lebih cepat, lebih efisien waktu.
Kami sangat senang dengan adanya stasiun LRT di daerah sini, Taman Mini.
Harapan kami sebagai pelaku UMKM, semoga kami juga terdampak positif dari LRT ini gitu kan.
Banyak yang hadir di sini.
Dari wilayah Jakarta Timur atau wilayah lain juga bisa ikut hadir di sini juga.
Membantu UMKM di lingkungan sini.
Bagi Anda para pengguna moda transportasi LRT,
Kini tak perlu bingung untuk nyari makan ataupun nongkrong.
Di sekitar stasiun-stasiun LRT yang ada.
Karena banyak sekali warung makan, pusat perbelanjaan,
Hingga pusat hiburan yang letaknya tak jauh dari stasiun-stasiun LRT yang ada.
Tim Liputan CNN Indonesia.